Di tempat ini berbagai sensasi alam buatan dan dipadukan dengan kecanggihan teknologi.
Inilah Weave House di Jakarta Selatan.
Waktu masih di 5, dia masih di CHB.
Cuman kalau di sini asinnya sedang, Pak. Nggak asin banget ya. Oh.
Dan jangan main-main sama angka. Itu
Olimpiade Tokyo kemarin tuh Olimpiade terpanas ya.
Doain yang terbaik lah kita lah pasti.
Pasalnya pada zaman dahulu, singkong menjadi makanan pokok warga di kampung ini.
Jadi jangan sampai ada sekolah yang tidak bisa.
Misalnya sebagai contoh tahun 2019 Monas itu pernah menjadi tempat terselenggaranya Jakarta Cosplay Parade gitu ya.
Dunia, itu beban kepada APBN terus bertambah.
Kemudian tanda bukti penerimaan surat pemberitahuan tahunan pajak jadi kewajiban perpajakan.